Cakra Pengadilan Negeri Bantul. Dalam sidang kali ini, tiga saksi dihadirkan, yaitu Aibtu Yohanes Tommy Astanto, Sunar anggota Polres Bantul, dan Agus.
Aibtu Tommy Astanto merupakan target sate sianida yang dikirim terdakwa.
Saksi Tommy mengaku kenal dengan Nani pada tahun 2015 dan menjalin hubungan asmara tahun 2017.
Namun pada tahun 2017, Tommy menikahi wanita lain dan mulai menjaga jarak dengan Nani.
Sejak saat itu Nani kesulitan menemui Tommy.
Ia sakit hati.
Pria idamannya menikah dengan wanita lain.
Timbul niat jahat untuk meracuni Tommy dengan sate beracun sianida.
Namun, ternyata Nani salah sasaran.
Sate beracun cyanida yang ditujukan kepada Tommy dimakan oleh Naba Faiz Prasetya, anak Bandiman, seorang pengemudi ojol.
Ingat, terima kasih banyak untuk tahun-tahun yang sudah kita lalui bersama dengan penuh cinta, cintamu yang luar biasa terhadap.

Yang luar biasa.
Di balik itu semua.
Selesai memberikan kesaksian dalam persidangan,
Aibtu Tommy langsung meninggalkan lokasi.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.